Anda masih menyaksikan Layar Pemilu Terpercaya.
Di tengah pertarungan politik yang panas dan ancaman perpecahan karena perbedaan pandangan kian mengemuka.
Nilai politik kemanusiaan yang diperjuangkan mendiang Presiden Abdurrahman Wahid menjadi hal yang relevan.
Dengan pesan yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Nilai-nilai Gus Dur inilah yang diakui para aktor politik yang tengah bertarung pantas menjadi rujukan.
Yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Itulah salah satu pesan mendiang Presiden keempat Abdurrahman Wahid semasa hidupnya.
Pesan Gus Dur itulah yang dipakai sebagai tema pada peringatan Haul ke-9 pada bulan Desember 2018.
Rasanya kalimat itu terasa cocok dengan situasi politik kontestasi belakangan ini yang panas, penuh intrik dan permusuhan.
Rasanya masyarakat Indonesia saat ini terbelah dalam dua kutub politik.
Kalau tidak dukung Jokowi, ya dukung Prabowo.
Tak jarang sengitnya pertarungan politik di tingkat elit turut berimbas pada tegangnya kondisi masyarakat di level bawah.
Terutama di media sosial.
Saling ejek, sindir, bahkan bermusuhan jadi pemandangan yang acap ditemukan.
Dalam kondisi inilah banyak pihak yang merasa perjuangan dan sikap Gus Dur terkait politik, demokrasi dan kemanusiaan menjadi amat dirindukan.
Hidupnya, Gus Dur sendiri tidak ambil pusing dengan panasnya pertarungan politik.
Dia bisa bergaul dengan sangat akrab bahkan dengan lawan-lawan politiknya yang ketika itu bersekongkol menjatuhkannya dari kursi presiden.
Dalam sebuah cerita jelang lengsernya Gus Dur dari kursi presiden, Gus Dur pernah mencegah ribuan pendukungnya yang akan datang ke Jakarta untuk membelanya.
Alasan Gus Dur waktu itu karena tidak ingin ada pertumpahan darah.
Itulah kenapa buat Gus Dur yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Presiden Jokowi yang juga calon presiden petahana mengajak masyarakat untuk mengadopsi nilai-nilai Gus Dur yang dianggap relevan memasuki tahun politik 2019.
Nilai-nilai dalam berdemokrasi, nilai-nilai kemanusiaan.
Kita ini harus dalam berpolitik, dalam berdemokrasi, bahwa tata krama itu harus dikedepankan.
Sopan santun dalam berpolitik itu dikedepankan.
Jangan sampai budaya bangsa yang santun, yang bertata krama itu hilang gara-gara perbedaan pilihan.
Gara-gara keinginan untuk menang, nabrak sana, nabrak sini, saya kira bukan itu tata krama Indonesia.
Agus Yudhoyono yang juga salah satu anggota Badan Pemenangan Prabowo Sandi.
Juga menyatakan bahwa nilai Gus Dur tentang politik kemanusiaan harus ditiru di saat panasnya suhu politik tanah air seperti sekarang.
Kata-kata Gus Dur almarhum mengatakan bahwa yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Jangan sampai atas nama politik untuk meraih kekuasaan, kemudian kita menggunakan cara-cara yang tidak benar.
Apalagi kita sebagai bangsa yang besar ini tidak boleh kemudian tercerai-berai, terpecah belah hanya karena perbedaan identitas.
Perbedaan pandangan dan pilihan politik.
Selain itu, mantan Menteri Pertahanan era Presiden Gus Dur Mahfud MD juga mengatakan.
Jangan sampai politik menjadi tipu daya dengan kabar hoax dan ujaran kebencian.
Terutama saat memasuki masa kampanye seperti saat ini yang rentan menyebabkan perpecahan.
Bahwa politik itu harus diletakkan di

Oleh sebab itu, tidak boleh manusia.
Dikorbankan untuk kepentingan politik dengan berbagai tipu daya.
Berita-berita hoax, perpecahan, dan sebagainya.
Nah, saya kira ini momentumnya tepat. Kita mau pilpres, mau pileg.
Dan kemudian ada topik.
Kendati hanya 20.
memang patut dipuji
Apalagi saat Gus Dur mengakui Konghucu sebagai salah satu agama resmi.
Dan menetapkan Hari Raya Imlek sebagai libur nasional.
Di zaman inilah masyarakat Indonesia keturunan Tionghoa.
Bisa bebas mengekspresikan identitas budaya mereka.
Setelah terkungkung selama berpuluh tahun sejak era Orde Baru.
Gus Dur juga mengganti nama Provinsi Irian Jaya dengan Papua.
Sebagai penghargaan untuk masyarakat Papua.
Gus Dur sendiri semasa hidupnya selalu menghadirkan guyonan segar.
Dalam situasi politik sepanas apa pun.
Bahkan tak jarang ia meledek dirinya sendiri.
Di tengah suasana politik yang tegang, aksi saling lapor.
Dan jual beli kebencian, politik kemanusiaan yang tidak tegang.
Dan kayak humor ala Gus Dur memang perlu jadi rujukan.
Karena sekali lagi, yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau yang akrab.
tentu saja kejadiannya adalah gus dur
Baik soal demokrasi maupun politik kemanusiaan.
Apalagi di tengah situasi politik kekinian yang panas.
Dan super sensitif jelang pemilu.
Kita akan ngobrol dengan mantan juru bicara Presiden keempat Indonesia ini.
Profesor Wimar Witular. Selamat malam, Pak Wimar.
Pak Wimar, kita baru saja memperingati Haul ke.
Sudah 9 tahun kepergian dari Gus Dur.
Apa yang paling Pak Wimar rindukan dari sosok Gus Dur?
Terutama kalau melihat politik saat ini.
kejernihannya dan menurut saya
Hanya dan kecerdasannya yang betulnya humornya Gus Dur yang sering kita lihat.
Adalah perwujudan kecerdasannya yang luar biasa.
Hanya orang yang cerdas yang bisa melancarkan humor yang cemerlang.
Dan sering kali humor itu bisa memecah ketegangan begitu.
Sekarang masih ada nggak sih jejak-jejak untuk rasa humor yang bisa memecah dari ketegangan?
Legacy dari Gus Dur yang mungkin masih bisa terlihat dari situasi politik saat ini?
Ada, tapi bukan pada para calon ya.
Dari tokoh tokoh, dari orang orang yang berbicara di publik itu.
Ada banyak saya kira orang yang cerdas dan yang humoristis.
Hanya sayang justru orang-orang yang berkampanye itu mati gaya gitu.
Mungkin yang terlalu ingin menang.
Jadi memaksakan cara-cara yang tidak manusiawi.
Yang tidak humoris.
Dan yang bertahan.
Ya susah menghadapi cara yang seperti itu.
Jadi kurang humor, kurang common sense, kurang inteligensi kampanye sekarang ini.
Kurang common sense ya, Pak Wimar.
Tapi Pak Wimar, kalau misalnya.
Pak Wimar mengenal Gus Dur luar dalam dulu ya.
Kalau kita sebagai orang awam melihat Gus Dur itu adalah orang yang humoris.
Terus di saat yang menegangkan.
Ia sempat-sempatnya membuat sebuah lelucon.
Tapi pernah nggak sih almarhum Gus Dur ini pernah berada dalam situasi
Di mana ia tegang.
Terus kemudian juga terpengaruh dari situasi yang cukup panas di sekelilingnya?
Tentu dia menghargai.
Tekanan yang ada padanya.
Karena dia tidak punya.
Kepentingan berlebih untuk mempertahankan kekuasaan.
Maka dia selalu bisa keluar dari ketegangan itu dengan humor.
Dengan wawasan seperti pandangan helikopter itu.
Jadi kalau orang dikejar-kejar.
Dia malah terbang dari atas melihat semuanya ini lucu.
Soalnya politik kalau dilihat orang-orang yang tegang itu lucu juga gitu.
Kalau kita tidak ikut tegang.
Gus Durnya itu sepenglihatan saya jarang kehilangan.
Kehilangan kendali gitu.
Orang-orang lain aja yang stres.
Tapi dianya sendiri sih.
Dan dia mengilhami, menginspirasikan justru orang-orang untuk ikut melihat keadaan dengan tenang.
Kalau misalnya melihat kondisi Gus Dur saat itu.
Apa sih resepnya?
Gimana caranya bisa menenangkan diri atau mengendalikan situasi?
apa yang bisa diperhatikan dari situasi tersebut di saat orang orang ingin menjatuhkan beliau
Saya lihat bahwa dia tuh bisa mengubah-ubah perspektif.
Jadi kalau orang terlalu butek melihat sesuatu dari dekat.
Dia bisa mengambil jarak dan melihatnya dengan jauh.
Dia bisa melihat perbandingan paralel dalam peristiwa-peristiwa sejarah lain.
Jadi dia sering sekali membawa saya dapat.
Saya pada perumpamaan.
Peristiwa politik yang pernah terjadi di tempat lain.
Sehingga orang-orang yang dekat ini kelihatan lucu.
Tentunya itu tidak menjamin kemenangan ya.
Karena kalau orang melawan dengan membabi buta.
Ya itu tidak bisa dilawan gitu.
Jadi dia tahu bahwa itu tidak menjamin bertahannya kekuasaan.
Tapi Gus Dur mengatakan.
Bagi beliau bukan penting.
Yang penting adalah ya tadi yang disebut kemanusiaan dan legasinya.
Sekarang kan orang tahu bahwa Gus Dur tuh akhirnya tuh tahu benar.
Waktu itu sih banyak yang terpengaruh gitu.
Pak Wimar, ada cerita pribadi nggak?
Atau cerita yang mungkin Pak Wimar selama pernah mengenal Gus Dur ini.
Sampai sekarang masih diingat gitu.
Yang jarang sekali sisi Gus Dur ini dilihat oleh orang kebanyakan.
Ada yang menarik mungkin bisa dibagikan sama kita.
Banyak sekali karena hampir selalu kalau keadaan tegang.
Misalnya istana sedang dikepung begitu ya.
Oleh demonstran atau oleh lawan politik.
Dia itu memanggil saya dan bicara malah dengan tenang.
Mengenai hal-hal lain untuk menurunkan stres.
Jadi malah leluconnya keluar di saat-saat yang itu.
Di saat orang lain stres.
Saya susah untuk mengingat satu peristiwa yang spesifik.
Karena dia lucu terus sih dan pinter terus.
susah kalau dalam
Susah kalau dalam wawancara live gini saya mengingat yang mana yang paling lucu.
Banyak kok tercatat dalam.
Dalam dokumentasi publik itu.
Orang lagi ribut sekali minta Gus Dur turun, minta Gus Dur turun.
Dan dia udah bilang.
Saya juga setuju yang harus turun.
Tapi barangkali bukan saya.
Barangkali juru bicara saya itu harus turun beratnya begitu ya. Jadi.
Jadi orang jadi.
Ya saya jadi korban dipermainkan.
Tapi jadi lucu, ikut ketawa semuanya gitu.
Kecuali yang lagi nyerang-nyerang dia gitu.
Kalau misalnya tadi dari sisi pribadi Gus Dur ya Pak Wimar.
Kita sekarang masuk kepada ajaran-ajaran.
Kemudian juga perkataan yang sampai dengan saat ini mungkin publik masih mengingat.
Gus Dur pernah mengatakan yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Apa sih yang sebenarnya dicoba disampaikan oleh almarhum Gus Dur dari kalimat ini?
Bahwa politik itu sebetulnya tidak semuanya.
Bahwa orang yang ribut sekali soal politik.
Sebetulnya tidak terlalu terpengaruh oleh hasil politik ya.
Kalau misalnya orang ribut turunkan sembako atau.
Atau yang contoh kita minta kabinet dibubarkan.
Padahal orang yang bersangkutan tuh nggak.
Nggak tahu apa artinya kalau kabinet itu bubar.
Pernah ada satu demonstrasi mahasiswa.
Saya sendiri aktivis mahasiswa, jadi saya sangat menghormati mahasiswa.
Tapi pada saat itu juga nggak masuk akal. Ada.
Ada suatu badan eksekutif mahasiswa datang dengan beberapa tuntutan.
Dia bilang yang pertama tuntutan agar Gus Dur mundur.
Kedua, agar dia menurunkan harga.
Terus katanya ya kalau udah mundur gimana mau menurunkan harga?
Jadi yang mana dulu?
Jadi orang jadi malu sendiri karena logikanya tuh hilang.
Orang yang berpolitik yang kurang berpengalaman itu kehilangan logika.
Dan itu bisa dibuat malu oleh Gus Dur.
Oke, Pak Wimar, saya teruskan lagi pertanyaannya ya.
Kalau misalnya sebagaimana Pak Wimar mengingat Gus Dur.
Banyak kebijakan yang waktu saat Gus Dur menjabat sebagai presiden ini disangkut atau dialamatkan kepada kemanusiaan.
Tapi kalau dari Pak Wimar melihatnya, sebenarnya mindset dari almarhum Gus Dur memandang politik dan juga kemanusiaan di Indonesia saat dia menjabat sebagai presiden ini seperti apa?
Dia melihat bahwa tidak ada satu orang pun yang sebetulnya lebih utama atau lebih penting daripada kepentingan nasional.
Jadi dari segi kemanusiaan.
jadi dari segi kemanusiaan
Menganggap dirinya itu lebih tinggi dari politik atau lebih apa namanya.
Lebih harus dipentingkan daripada keadilan sosial misalnya, daripada kemanusiaan.
Jadi dia tidak terlalu ngotot begitulah.
Kalau ada orang yang ribut sekali ya dia paling bilang gitu aja repot gitu ya.
Memang jadi agak susah bagi orang yang ingin melawan dengan kekuatan.

Mau mengeluarkan kekuatan.
Banyak sekali pendukung-pendukungnya yang lebih militan, yang waktu itu ingin melawan kekuatan dengan kekuatan, ingin turun dengan massa dan sebagainya.
Sebetulnya tidak ada orang punya massa lebih besar daripada Gus Dur karena politikus-politikus yang lain tuh masanya hanya pada saat demonstrasi aja.
Tapi massa sesungguhnya yang ada di akar rumput, yang ada di rakyat itu sebetulnya tidak ada satu pemimpin pun yang lebih besar dari Gus Dur.
Kalau Gus Dur mau mempertentangkan pengikutnya dengan penantangnya, itu ya bisa saja, tapi tidak ada yang menang menurut.

Karena dalam konflik semacam itu yang menang adalah kebencian.
Jadi dia utamakan akal sehat selalu daripada kebencian.
Baik, mengutamakan akal sehat daripada kebencian ya Pak Wimar.
itu satu perajaran
Pelajaran yang harus.
Diberlakukan oleh politikus Indonesia saat ini.
Terima kasih Pak Wimar atas waktunya.
Berdiskusi bersama kami.
Di CNN Indonesia.